Terus dia jenggot, beta jenggot. Kampleng. Terus ada perlu apa, Kaka Bos? Gua buat.
Jaga-jaga aja, takut ngapa-ngapa dia. Bang, emang mau digulung? Bro, ngapa sih di kepala lu cuman gulang,
Gulung, gulang, gulung, ntar lama-lama lu yang gua gulung. Gua tuh gulung orang lihat sikon. Harusnya aja juga. Bodoh ah.
Bang, ngapain sih lu, Bang? Dari tadi lu ngoprek-ngoprek, nggak di dalam, nggak di sini.
Yes, ketemu Jil. Wuh. Apaan tuh? Ini puisi.
Wah, balikin lu bang, ketahuan Bang Faang abis kita. Justru ini surat mau gue kasih ke pesantren.
Waduh, lu jangan macem-macem, Bang. Macem-macem, lu tuh harusnya kasihan sama Bang Faang. Ya kan? Cuma
Bengong, berharap, bengong. Mendingan ah udah ambil amplop. Gua tunggu di motor. Ya. Buruan, buruan, ambil amplop. Tunggu, tunggu.
Aduh, mana nih tuh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kalian teh ada keperluan apa?
Kalau ada keperluan nggak apa-apa masuk aja.
Kalau ada keperluan, ngapain di sini, masuk aja tuh.
Kalian mah ngebingungin.
Kalau ada perlu bilang aja tuh.
Mau perlu apa gitu?
Kasih suratnya, Bang.
Ini saya mau nitip, tolong kasih ke Fatin ya.
Makasih ya, permisi.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Gua serius malah ketawa.
gak apa apa lo yang berdua yang ikutin gue
Terus kaka bawa sendiri?
Itu bikin apa?
Itu siapa, Bang?
Gua nyari tuh.
Laki-laki yang jenggotnya sama kayak gua tadi.
Gue nyari dia.
Saya jenggotan, Bang.
Gua kagak bercanda.
Terus dia jenggot.
Ada perlu apa, Kaka Bos?
Gua buat jaga-jaga aja.
Ngapa sih di kepala lu cuman gulang gulung?
Eh, Bang Abe mana itu?
Catnya begini nih biar nggak belepotan nih.
Kalau buat ini boleh?
Masa buat mata?
Itu ibu abang masuk rumah sakit.
Kok sih, Bang?
Kan ibu Bang Opi masuk ke rumah sakit.
Waktu itu Bang Opi pernah bilang tempat tinggalnya di mana.
Terus tadi saya ke sono.
Terus tadi kata tetangganya, ibu Bang Opi masuk rumah sakit.
Dia bisa ngurus dirinya sendiri kok.
Kan emang biasanya begitu.
Bang Upi pergi dulu ya.
Cak, jaga kesehatan.
Nih, Wan, dijagain tuh si Eca.
Baru beres sakit dia, ya.
Paling tua harus paling bertanggung jawab.
Tutup pintu jangan lupa ya. Iya, Bang. Ya Allah, mudah-mudahan di jalan gua kagak ketemu sama Wali Sinar.
بوالديه. Ngaji tuh. حملته أمه وهنا على وهن وفصاله على. Ngaji.
Seorang anak untuk
Memuliakan ibu dan bapaknya.
Ketemu juga nih.
Ridai.
Dan kami perintahkan kepada manusia.
Untuk berbuat baik kepada dua orang.
Ibunya dan bapaknya.
Ibunya mengandungnya dalam keadaan lemah.
Ini lagi.
Ingat, kiamat sudah dekat.
Ibumu, ibumu. Ingat.
Itu ketinggalan.
Ibumu, ibumu. Ingat.
Baa kalau Ustadz Beling tahu kita mengikutinya?
Melihat Faang dan teman-temannya atau indah?
Ya jangan sampai tahu, Irman.
Bang Ustadz, tapi sekarang kita mau ke mana?
Kita ke tempat Ovi dulu.

Pengen ngeliat Ovi habis dimarahin sama Ustadz Bling.
Mereka itu kan orang yang tidak bisa menjaga amanah.
Tidak seperti ana.
Kok jadi aneh yang bayar sih, Bang Ustadz?
Mau durhaka sama anak gabuk?
Ambo sudah pernah.
Bang Ustadz, udah Ustadz. Bang Ustadz, udah Ustadz.
Udah, Ustaz. Itu. Udah, Ustaz.
Bang, bang, cepat jalan, Bang.
Udah jalan. Jalan.
Jalan cepat.
Assalamualaikum ya ahli neraka.
dari mana kalian